Yang pasti SBK ini yang sekarang ada di Mandalika itu kan.
Base-nya adalah production emas ya.
Produksi massal motor yang istilahnya bisa motor gede tentunya.
Yang bisa ditemui di jalan raya.
Cuma dimodifikasi, di tune up untuk jadi motor balap.
Karena MotoGP itu memang sejak lahir itu memang dibuat untuk balap.
Nggak dibuat untuk production mass gitu ya.
Secara umum itu sih bedanya.
Budgetnya juga beda dong ya?
Karena MotoGP misalnya sejak awal sudah diniatkan jadi motor balap.
Level atasnya roda 2 itu pasti tinggi.
Untuk semua pabrikan ya.
Jadi lebih jor-joran ya kalau MotoGP ya?
Dan Italia itu semuanya udah langsung tinggi.
Sementara superbike bukan.
Basisnya adalah motor jalan raya atau production mass.
Itu tentu dari sisi budget tidak sebesar MotoGP.
Begitu juga dengan teknologi.
Teknologi di MotoGP, jeroannya, maksudnya jeroan motornya itu jauh lebih canggih ketimbang Superbike gitu.
Tapi apa pun itu, ya kita beruntung.
Dua-duanya bisa kita lihat di Mandalika nanti.
Kalau sistem balapannya apa perbedaannya, Bung Arief?
Secara umum sama ya.
Dalam artian ada latihan bebas.
Ada kualifikasi walaupun di Superbike itu ada Superpole.
Lalu ada race-nya.
Cuma bedanya kalau di Superbike itu race-nya ada tiga.
Race 1 hari Sabtu dan dua race berikut di hari Minggu.
Race tengah ini ada race tengah namanya itu Super Pole Race.
Itu hari Minggu pagi, dan race 2 itu hari Minggu sore.
Nanti di Mandalika juga sama.
Sementara di MotoGP itu cuma satu race-nya.
Iya.

Misalnya sekarang kita lihat.
Antara.
World Superbike dan MotoGP itu gengsinya lebih tinggi yang mana?
Udah pasti MotoGP.
Karena kan pertama dari sejarahnya lah.
sejarah motogp kan dimulai tahun seribu sembilan ratus empat puluh sembilan
Dan itu udah langsung jadi balapan motor nomor satu di dunia.
terus superbike kan baru seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Terus tadi kita udah singgung soal teknologi.
Teknologi yang terbaik itu ada di MotoGP.
Teknologi motor balap ya, itu ada di MotoGP.
Dan yang nggak kalah penting adalah ridernya.
Ridernya tuh yang udah pasti rider-rider top itu adanya di MotoGP saat ini ya, rider top ya.
Dan kalau kita bolak-balik sejarah aja gitu ya.
Ada pembalap yang hebat di Superbike.
tapi begitu pindah di motogp atau di gp lima ratus dulu dia kurang bersinar
Atau di GP 500 dulu dia kurang bersinar.
Sebaliknya juga seperti itu.
Walaupun ada pembalap dari jebolan dari MotoGP yang ke Superbike yang bersinar.
Tapi rata-rata memang kelasnya beda. Kelasnya beda.
Walaupun secara skill secara umum sama.
Mungkin challenge-nya juga berbeda karena motor MotoGP kan jauh lebih challenging ketimbang motor superbike ya.
Di Superbike besok ada jadi ajang penentuan.
Jadi kita tahu ada perebutan satu.
Ini masih bisa sepertinya dari klasemennya kan.
Antara Toprak dan Jonathan Rea.
Kalau menurut Anda siapa yang potensial?
Kalau dari perjalanan satu musim, Mbak, itu konsistensi Toprak memang luar biasa.
Dia pembalap muda, pembalap Turki masih muda.
Dia adaptasi sama Yamaha-nya udah mulai apa ya, udah mulai kena nih sekarang.
Karena dia kan udah 3 tahun di Yamaha baru.
Tahun ini benar-benar bisa meredam kehebatan Jonathan Rea.
Karena Jonathan Rea ini kan.
Juara dunia 6 kali beruntun.
Sampai tahun lalu, sampai tahun 2020 ya.
Itu susah banget dikalahin.
Itu Toprak berhasil mengalahkan sementara sampai seri terakhir di.
Sebelum seri terakhir di Mandalika ini.
Dan ini jadi blessing juga buat kita nih.
Seri terakhir, sirkuit baru langsung jadi sorotan dunia.
Kenapa? Karena pertama penentuan gelar juara dunia.
Kedua, bisa nggak akhirnya dominasi Jonathan Rea itu terpatahkan?
Tapi kalau misalnya kita bicara soal sirkuitnya sendiri.
Yang juga jadi sorotan dan kekhawatiran adalah.
Ya, sebenarnya ini strategi ya.
Strategi menggunakan ban mana.
Katakan kemarin panas sekali, kemudian hari ini hujan.
Jadi mereka-reka itu menurut Anda itu juga menjadi salah satu hal kendala?
Iya, tapi kan pembalap.
Dan tim sudah mengalami itu puluhan kali.
Di banyak sirkuit sama seperti itu, Mbak.
Mungkin bedanya di Mandalika karena ini sirkuit baru aja.
Mereka cuma cukup adaptasi dan kalau lihat tadi.
Jalannya free practice 1, 2, dan lomba Asia Talent Cup tadi.
Itu tampaknya adaptasi pembalap berjalan dengan cepat karena juga aspalnya bagus.
Ketolong oleh aspal yang bagus ya, jadi gripnya bagus.
Menyajikan, ya kita mudah-mudahan benar-benar tersaji balapan yang seru.
Karena tadi di balapan Asia Talent Cup itu seru banget dan finishnya cuma beda 0,2 detik.
Perang tanda kutip ya, perang kecil antara Jonathan Rea dan Toprak ketika saling susul di tikungan, di beberapa tikungan di Mandalika itu.
Mudah-mudahan ini terjadi di lomba.
Oke, kalau menurut Anda momennya sirkuit Mandalika ini pas sekarang, Bung Arief?
Kan sirkuit ini ada persiapan dan ada kesiapan.
Persiapan kemarin sempat disorot.
Kesiapan tadi karena sudah dihomologasi, free practice sudah jalan.
Berarti sudah sangat siap.
Memang belum sempurna.
Jadi kalau dibilang sirkuit Mandalika apa namanya sangat siap untuk menyajikan drama, saya pikir ini momennya.
Kita akan tunggu hari balapan besok, hari Sabtu, dan dua balapan di hari Minggu.
Mudah-mudahan akan apa istilahnya ya, benar-benar ada greget lah seperti di balapan-balapan superbike sebelumnya itu.
Bagaimana dengan proyeksinya, Bung Arief?
Anda melihat bahwa ini bisa long term?
Karena kita lihat apa yang terjadi dengan sirkuit Sentul gitu.
Ya, kalau long term memang tergantung hari gini.
Ini kan diinisiasi oleh pemerintah ya, Mandalika ya.
Dari perencanaan, pembuatan sirkuit sampai mendatangkan event besar ya.
Nah, mudah-mudahan kalau itu diinisiasi oleh pemerintah juga akan long term karena balapan akan menguntungkan.
Dari sisi profit maupun benefit itu kalau long term sifatnya.
Nggak bisa kalau cuma sekitar 2-3 kali penyelenggaraan.
Nah, kan kontrak dengan MotoGP dan juga SBK juga panjang nih Mandalika.
Dan kalau itu terpenuhi, saya pikir itu awal aja gerbang.
Setelah itu akan banyak event internasional yang datang ke Mandalika dan juga event-event non balap ya.
Dalam artian misalnya ada sekedar turisme apalah di Mandalika yang menjajal sirkuit Mandalika gitu kan.
Ngetes mobil, ngetes pelumas, ngetes macam-macam di Mandalika itu harus.
Jadi Mandalika itu kalau mau hidup harus banyak event, event balap maupun non balap termasuk event tourism di sana.
Bung Arief, terima kasih banyak sudah berbincang sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lihat keseruannya besok seperti apa.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, sama-sama.